Sobri, Ustadz minta Sobri membaca rukun Islam sebanyak 50 kali.
Yang lain dengerin ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Lebih keras lagi.
Rukun Islam ada.
Pak Awang, sebelumnya saya minta maaf atas kelakuan santri-santri saya.
Sudah membuat kerusuhan di tempat Pak Wan.
Sesuai permintaan Pak Awang.
Nah, ini ganti rugi.
Yang Pawang minta, silahkan dihitung.
Gak usah dihitung, Pak Kiai.
Saya percaya sama Pak Kiai.
Tadi udah bikin rusuh di pesantren.
Jangan pakai emosi.
Karena segala sesuatu yang digunakan dengan emosi itu nggak akan beres.
Pasti ada masalah ya.
Lain kali datang baik-baik.
Iya, itu betul Pak Awang.
Dan mudah-mudahan uang itu bisa menggantikan kerugian para pemilik ayam.
Dan satu lagi, Pak Awang.
Lain kali jangan pernah adakan lagi yang namanya sabung ayam.
Karena itu haram hukumnya.
Ke Pangandaran naik ontak di Semarang.
Gudangnya pete ame babat.
Jangan sembarangan ame jagoannya.
Kunanta mendingan sekarang ente tobat.
Mau lanjutin latihan.
Assalamualaikum, saya permisi.
Hanya katanya sih.
Kita bisa melatih tenaga dalam tubuh kita kalau dilatih.
Oe mau belajar bela diri yang ada tenaga dalamnya biar keren.
Ya Allah, Sun.
Kamu kebanyakan nonton film sih.
Mana ada tenaga dalam kayak gitu.
Wah.
Lah lah lah lah.
Ya Allah, seriusan ini beneran ya?
Ya iyalah mati, orang aku tiup.

Kalian pada ngapain sih?
Kalian mau gak bantuin aku ngembaliin uang?
Pak Kiai.
Maaf ya teman-teman, aku harus tidur dulu, ngantuk.
Ya udah sana, nggak ada yang butuh kamu.
Boleh, boleh, boleh.
Ingin diri.
Ku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Jadilah diri sendiri.
Pertama-tama perbuatan manusia yang dihisab pada hari kiamat.
Sholat termasuk rukun Islam yang ke?
Maknanya adalah beribadah kepada Allah.
Sholat wajib itu ada berapa?
Apa yang dimaksud wajib?
Kerjakan dapat pahala.
Jika tidak dikerjakan.
Maka mendapat dosa.
Jadi barang siapa yang
Baru memeluk agama Islam.
Ataupun yang sudah beragama Islam.
Jadi termasuk kalian semua.
Maka harus dikerjakan ya.
Kucing atau orang?
Kalau kamu orang, kenapa kamu tadi masuknya tidak memberikan salam?
Harusnya tadi beri salamnya.
Terus masuknya juga nggak boleh mindik-mindik.
Jadi ada dua kesalahan kamu, Sobri.
Kamu tidak memberikan salam.
Kamu masuknya mindik mindik.
Sekarang sebagai pelajaran buat kamu.
Kamu berdiri di depan.
Apa? Nggak diapa-apain kok.
Kamu berdiri dulu di depan.
Sobri membaca rukun Islam sebanyak 50 kali.
Yang lain dengerin ya.
Rukun Islam ada lima.
Mengucapkan dua kalimat.
puasa di bulan ramadan
puasa di bulan ramadan
Puasa di bulan.
puasa di bulan ramadan
puasa di bulan ramadan
Udah kan Pak Ustadz?
Yang lain kalian semua mau?
Ayo lanjutkan, Sobri.
Jadi anak-anak.
Selain kalian itu harus pintar ilmu agama.
Kalian juga harus.
Dan juga.
Memiliki skill seperti menyulam ini.
Kalau sudah bisa menyulam, buat apa?
Ya biar bisa lah anak yang bandel menyulam macam si Haikal.
Gak gitu dong, Butet.
Keterampilan ini bisa kalian jadikan mata pencarian utama ataupun sampingan.
Jadi nanti kalian bisa mandiri.
Nggak perlu butuh bantuan orang lain.
Dan terutama nih.
Keterampilan ini bisa menghasilkan uang loh.
Nih.
Oh, Butet. Siapa lagi yang butuh? Nih.
Jadi Haikal itu nggak ada di kelas, Ustadz?
Iya, Kiai. Saya coba cari di kamarnya juga nggak ada.
Astagfirullahaladzim, ke mana ya?
Sobri tahu ke mana mereka semua.
Benar, Sobri. Kamu tahu?
Iya, Pak Kiai. Jadi semalam itu katanya Haikal tuh mau cari uang.
Cari uang buat apa?
Ganti uangnya Pak Kiai.
Memang Haikal itu.
Aduh, lumayan gitu udah dapat 75.000.
Kalau sampai sore sih udah 200 ribu.
Hai ya, terus buat kita orang berapa lah?
Ya Allah.
Semuanya ini untuk kita kasih ke Pak Kiai.
Buat kita juga dong.
Udah cepet serahin.
Eh, buruan, GPL lo.
Gak pakai lama, Bang.
Pintar juga.
itu ada kecoa